Masih bicara tentang informasi olahraga ya, mantan bintang Manchester United dan juga Real Madrid, ini kakak saya sendiri David Beckham mendapatkan kejutan spesial di hari ulang tahunnya.
Kenapa sih ketawa?
Enggak apa-apa, benar-benar mirip kok jenggot, ya kan kumisnya kurang tato aja, Prap.
Ada tapi ketutupan.
Tapi kejutannya nih Prap, bukan kado, bukan kue ulang tahun, tapi ungkapan rasa sayang dari anak-anaknya. Mau dong jadi anaknya.
Legenda sepak bola dunia David Beckham baru saja merayakan ulang tahunnya yang ke-43 pada Rabu 2 Mei kemarin.
Di momen spesialnya itu, Beckham mendapat kejutan yang mengharukan dari anak-anaknya.
Salah satu yang paling menggemaskan adalah tingkah dari si bungsu, Harper Seven.
Dalam video yang diunggah oleh Victoria Beckham di akun Instagramnya, Harper tampak sedang membaca kartu ucapan ulang tahun untuk sang ayah.
Postingan ini turut disertai dengan caption manis.
Selamat ulang tahun ayah, saya sangat mencintaimu.
Cium dari Harper Seven. I love you so, so much, Daddy.
Tak hanya ucapan ulang tahun dari Harper, Beckham juga mendapat kejutan dari putra sulungnya, Brooklyn Beckham.
Brooklyn yang kini tinggal di New York tiba-tiba pulang tanpa sepengetahuan sang ayah.
Momen haru pun tak terhindarkan saat Brooklyn menghampiri dan memeluk Beckham.